Warga Kampung Cimanggu, Tanah Sareal, Kota Bogor, Jawa Barat, Senin malam dikejutkan dengan
Temuan bayi yang dibuang di belakang rumah padat penduduk. Diduga bayi perempuan itu
Baru lahir lantaran ari-ari masih menempel di tali pusar. Sebelumnya, penghuni rumah mengaku
Curiga saat mendengar bunyi genteng jatuh hingga mendapati suara tangis bayi. Usai dibersihkan,
Penghuni lalu menyerahkan bayi perempuan itu ke pihak puskesmas setempat. Saya kan lagi ngidam.
Muntah-muntah. Itu ada suara ini jatuh nih, genting dari atas. Terus saya keluar, ada suara bayi, tapi nggak.
itu doang saya di itu disamperin enggak ada itunya

Apa sampingnya gitu. Terus saya ambil weh, nyuruh anak saya ambil sarung gitu. Ambil dua dibuntel, udah dibuntel.
Dibawa ke rumah ini, saudara. Sementara baru sehari dirawat, warga sudah banyak yang berminat.
Mengadopsi sang bayi. Akhirnya petugas puskesmas melapor ke polisi. Masyarakat merahnya ke puskesmas.
Puskesmas lapor ke Polsek, udah itu aja. Temuannya jam berapa, Bu? Temuannya jam 00 ada.
Ceritanya dari yang menemukan itu ada suara di depan.

Ke RT, ya kan? RT nyerahin ke puskesmas, puskesmas lapor ke kita paginya seperti itu karena banyak warga yang pengen mengadopsi si bayi itu aja. Hingga kini polisi masih menelusuri kasus penemuan bayi.
Yang dibuang orang tuanya usai dilahirkan. Rencananya pihak puskesmas akan menyerahkan bayi ke dinas sosial.
Muhammad Juanda, Bogor, Jawa Barat.